Wapres terpilih Gibran Rakabuming Raka merespon soal permintaan Presiden Joko Widodo dihadirkan dalam sidang sengketa Pilpres.
Gibran bilang silahkan, namun ada proses dan mekanisme di MK yang harus dilalui.
Sebelumnya permintaan menghadirkan Jokowi diajukan tim hukum nasional Ganjar Mahfud.
Todung Mulya Lubis menilai tanggung jawab pengelolaan negara hingga pengelolaan dana bansos bermuara pada Presiden.